Jika kalian benar-benar ingin menjadi senopati.
Kalian harus mengalahkan.
Kakakmu bebas dari hukuman mati.
Sekarang aku harus.
Agar tidak curiga.
Gusti Ratu dan Nimas Rara Santang pingsan di sana.
Sepertinya ini menarik.
Aku harus cepat.
Dengan kanuragan yang aku miliki.
Menjadi senopati di Pajajaran.
Ya, ya. Boleh kau berpikir seperti itu. Tapi tetap saja aku akan mencari Senopati Pajajaran.
Menjadi senopati, aku tidak tertarik. Untuk apa kita merepotkan diri untuk hal semacam itu?
Iya benar. Untuk apa kita merepotkan diri dengan hal semacam itu? Lebih baik kita merampok warga saja. Bicara apa kalian? Mau saya mampus? Iya benar.
Apa yang terjadi? Mohon ampun, Gusti Prabu. Kami tidak tahu. Kami menemukan Ratu dan
Nimas Rara Santang sudah dalam keadaan tidak sadarkan diri.
Astagfirullahaladzim, putriku. Kakanda, apa yang terjadi dengan putri

Apa yang terjadi dengan kalian berdua?
Kenapa kalian seperti ini?
Ayahanda Prabu, tadi aku berada di luar istana.
Namun tiba-tiba saja ada seseorang yang menotok aku, Ayahanda.
Entah, aku tidak mengenal dia.
Benar, Kanda Prabu.
Saat aku bersama Nimas Rara Santang, tiba-tiba saja ada sekelebat yang menotok kami.
Hingga kami tidak sadarkan diri.
Ada penyusup yang masuk ke istana ini.
Ini ada hubungan dengan hukuman yang akan dilakukan untuk Raka Amuk Marugul.
Percepat hukuman mati Amuk Marugun.
Aku.
Tidak, Kanda Prabu. Jangan lakukan itu.
Laksanakan sekarang juga.
Apa yang kalian ributkan?
Aku ingin mengikuti Sembara Senopati.
Kami hanya tidak ingin mengikuti sayembara itu.
Apakah perkataan kami salah?
Jika kalian benar-benar ingin menjadi senopati.
Kalian harus mengalahkan.
Kau
Itulah akibatnya jika kalian berani melawanku.
Ampuni kami, pendekar.
Aku akan mengampuni kalian semua.
Tapi dengan satu syarat.
Kalian semua harus mendaftar untuk menjadi senopati.
Satu hal lagi.
Kalian semua harus tunduk dan patuh pada perintahku.
Kenapa hukuman mati Uwa dipercepat?
Dalam situasi genting seperti ini.
Apa yang aku harus lakukan?
Sepertinya aku harus bicara kepada Ayahanda Prabu.
Tidak mungkin Ayahanda Prabu mendengarku.
Apalagi dengan posisiku sekarang.
Berita dipercepatnya hukuman mati.
Sangat cepat menyebar di istana.
Aku bisa merasakannya.
Ini malah berita bagus.
Prabu Amuk Marugul punya ambisi untuk menempatkan keponakannya di kursi kerajaan.
Jika Prabu Amuk Marugul mati.
Aku akan lebih mudah mengambil hati Raden Surawisesa.
Dan berperan sebagai orang terdekatnya.
Cita-citaku untuk membunuh Siliwangi.
Akan lebih mudah terwujud.
Kelak aku tidak perlu membunuh Siliwangi dengan tanganku sendiri.
Paman. Raden.
ketika perang tersebut menyebar kepadaku
ketika perang tersebut menyebar kepadaku